Weh, kok dandan mau ke mana?
Bukan dandan, Mbok. Tapi ngapusin makeup.
Aduh, nekat. Kenapa kowe nekat? Nekat itu nggak baik.
Oh, apa kowe arep dadi
Centini mboten mau jadi wong wedok nakal.
Centini lagi ngapusin makeup, baru selesai.
Abis wawancara buat skripsi, Pi.
Wawancara lagi, bener, Tin?
Masa Bobby pakai makeup yang enggak aja, Pak.
Bukan kamu Centini.
Oh, iya, Pi. Soalnya kan wawancaranya di tempat yang rada keren gitu, Pi. Jadi.
Kalau polos-polos banget kan gak enak, Pi. Jadi Bobby suruh dandan dikit gitu, Pi.
Itu bukan sedikit, itu banyak.
Iya, mungkin kan dia nggak bisa dandan, Pi. Jadi kelihatannya banyak aja gitu, Pi.
Nggih, Pak. Centini boten bisa dandan. Jadi gak karu-karuan, Pak. Ah.
Di tempat foto, Pak.
Di kafe biasa, Pi. Cuman di situ tadi ada yang foto-foto buat pre-wedding gitu ya, Tin ya.
Iya, Tin ya?
Masa pre-wedding di cafe, Pi? Gak modal itu nih ya.
Pak, masuk dulu nggih, Pak.
Wawancara Mi skripsi.
Jangan bohong kamu. Mami sudah tahu semuanya. Tadi kamu bawa Centini ke tempat audisi model kan?
Ngaku aja, Cindy udah cerita semuanya sama Mami.
Itu. Itu, Mi.
Itu emang bagian skripsi Bobby loh, Mi, itu, Mi.
Soalnya kan Bobby itu kan harus ngamatin gimana kalau.
Seorang pembantu itu dibawa ke tempat yang berbeda nih sama alamnya, Mi.
Nah, itu yang Bobby amatin buat skripsi Bobby itu, Mi. Itu.
Kamu tuh jangan malu-maluin dong, Bob.
Masa kamu ke tempat audisi sama pembantu, kepergok sama pacar, terus jadi rame lagi.
Kamu jadi disangkain selingkuh sama pembantu. Kamu tuh gimana sih?
Padahal Bobby udah bilang Mi sama Cindy Mi.
Udah Bobby jelasin panjang lebar, Mi. Cuman Cindy-nya malah teriak-teriak, malah nangis.
Jadi di latihan.

Alah, alasan aja kamu.
Udah, daripada begini terus lebih baik Centini nggak usah kerja di sini.
Biarin dia beresin semua barang-barang daripada Mami pusing kayak gini.
Sebentar, Mi, sebentar ya.
Centini adalah tenaga vital di rumah kita ini.
Kita nggak bisa ngandelin Mbok Rono yang udah mulai pikun kayak gitu, Mi.
Centini ini pembantu yang jujur.
Bisa kita andalkan.
Susah loh cari pembantu semacam itu sekarang.
Susah banget nih soal Cindy.
Ini papi juga sih yang salah.
Maksud Papi apa?
Papi yang nyuruh.
Bobby bawa Centini untuk ikut audisi Mi.
Papi yang suruh.
Apa.

Papi nggak nyangka bisa jadi ribut seperti
Tadi papi pikir ini akan sangat membantu Bobby dalam skripsinya akan bagus gitu loh.
Papi tuh ngapain sih nyuruh-nyuruh Bobby kayak gitu?
Papi tuh gak mikirin akibatnya ya?
Udah deh, pokoknya Mami gak mau tahu deh.
Pokoknya Papi harus beresin semuanya supaya nggak ada salah paham lagi.
Mami tuh masih banyak urusan.
Mami harus kembali ke butik.
Pelanggan mau ngambil barang.
Gak usah dengerin papi kayak gitu.
Kalau apa-apa tuh disuruh sama papi dipikirin dulu.
jangan ngebut ngebut mi mami jangan ngebut
Makasih ya, Pi ya. Makasih banget, Pi.
Kali ini kamu memang harus terima kasih.
Papi sudah nyelamatin nyawa kamu.
Tapi ya tahu diri dikit lah.
Pasti papi minta pamrih, ya kan?
Ya pasti dong.
Mulai besok, Papi yang akan handle Centini.
Centini udah gak ikut audisi lagi, Pi.
Nggak bisa. Kok bisa?
Kalau Centini sampai batal ikut audisi.
Cindy akan duga pasti ada apa-apa dengan kamu.
Dan kalau itu yang kamu mau.
Ya.
Paham? Jangan dong, Pi. Jangan dong, Pi.
Makanya kamu urus aja baik baik sama Cindy.
Centini biar papimu yang handle.
Enak di papi, nggak enak di Bobby dong kalau gini namanya nih.
Siapa suruh kamu ceroboh?
Eh, ingat ya.
Papi sudah nyelamatin kamu.
Kowe kok dandan mau ke mana?
Bukan dandan, Mbok.
Tapi ngapusin makeup.
Kenapa kowe nekat?
Nekat itu gak baik.
Apa kowe dadi anak nakal?
Centini mboten mau jadi wong wedok nakal.
Centini lagi ngapusin makeup.
Baru selesai moto, Mbok.
Oh, mau bikin foto?
Bagus itu, Nduk, bagus.
Kalau mau bikin foto untuk KTP toh?
Beneran kalau mbok dulu KTP-nya KTP kampung.
Jadi kata Pak RT nggak usah ganti nggak apa-apa, Nduk.
Kowe wis sida tuku sabun colek belum?
Niki Centini ke warung nggih.
Aduh, salah lagi kowe.
Bukan untuk nyuci sarung.
Aduh, aku jadi bingung.
Itu sabun cuci untuk nyuci keset.
Kalau sarung bapakmu itu dicuci pakai sabun biasa.
Udah, aku mau pergi dulu.
Sak keburu malem nanti.
Terima kasih atas jemputannya.
Saya ini mau tanya di mana?
Kenapa si Pak Hardi itu kelihatannya kok sangat serius sekali nih?
Ada apa sebenarnya?
Ke rumah Susilo.
Ada urusan spesial.
Spesial apaan?
Lebih spesial dari biasanya.
Aku mau ngedate sama asistennya Susilo.
Maksudnya pembantunya Susilo itu?
Ini itu dia sedang sakit parah, Pak.
Iya, kok bisa tahu? Tahu dari mana ya?
Saya kan pernah mampir ke rumahnya dia.
Main-main sendiri, mau makan sendiri.
Menggunting dalam lipatan.
Mulai nggak kompak nih pagar makan tanaman.
Kalau enggak, Pak.
Mau ke warung, Mas.
Mau beli sabun colek.
Sobi anterin ya.
Oh, jangan, Mas.
Nanti malah tambah masalah lagi.

Mami, udah Mas Bobi jelasin.
Jadi masalah udah beres.
Jadi ibu sudah tidak marah toh? Oh.
Soalnya kalau ketahuan Mbak Rono bisa diomelin.
Kalau lagi begitu tuh.
Gimana gitu.
Gimana gitu.
Buat beli bakso.
Bang Pi nggak doyan bakso.
mau beli apaan kak
kok kedapnya ini
kayaknya yang lain
kayaknya yang lain
terima kasih pak
Kedap-kedip gitu, Mas.
Kok Centini ndak kelilipan?
Udah deh, pada mau ke mana sih berduaan?
Nanya-nanya mulu kayak wartawan, heran deh.
Bukannya begitu, Bang.
Dia harus update informasi.
Mau beli sabun colek.
Beli sabun colek ya udah, sudah deh, jalan.
Lumayan, sekali colek 20.000.
Lima kali colek cepeceng.
Sejak kapan nama kamu Centini? Eh?
Masalahnya Centininya nggak ada kan.
Jadi saya yang gantiin.
Ada perlu apa ya, Gan?
Beli sabun colek sama Den Bobby.
Masa beli sabun colek aja berduaan sih sama Boy?
Lain kali kalau cuma beli sabun colek.
Kamu yang beli?
Kamu gimana sih?
Udah dikasih tugas gak becus kamu.
Bukan nggak becus, Gan. Masalahnya saya nggak.
Jangan-jangan kamu disogok sama
Enggak kan.
Terima kasih banget nih Gani.
Saya kira mau dimarahin mas, malah dikasih duit 20 ribu.
Makasih banget ya. Hehehe, itu bukan buat kamu.
Bukan buat kamu.
Kamu beliin majalah.
Di depan situ. Majalah fashion, cepetan.
Sangkain buat saya.
Majalah apa tadi?
Baju-baju yang ada. Nah.
Yang ada foto cewek-ceweknya itu kan? Iya. Cakep-cakep itu.
Tapi kan biasanya itu juragan Mami yang beli.
Juragan buat apaan?
Udah jangan banyak tanya, cepetan beli.
Iya.
siapa lagi sih ini ya
Siapa lagi sih ini ya?
Ya.
Nanti malam mami tuh diajak klien makan malam.
Jadi sepertinya pulangnya agak malam.

Nah, sekalian Mami tuh mau ngurusin barang-barang yang mau diekspor.

Tapi.
Mami, please.
Jangan sampai kecapean saya.
Bobby udah pulang, Pi?
Udah, Mi, udah pulang kok.
Bagus deh. Udah ya, Pi?
Tumben, kok nggak pakai see you bye-bye?